Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengabulkan permohonan pra-peradilan yang diajukan LSM.
Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI atas kasus dana talangan atau bailout Bank Century.
KPK mesti melanjutkan kasus Senturi yang diduga melibatkan Budiono, Miranda Gultom,
Mulyaman Dehadat dan Raden Pardede.
Seperti apa perjalanan skandal dana talangan Bank Century ini? Saya akan mengulasnya untuk Anda.
Dan di sini sudah ada 5 nama-nama yang diajukan dalam surat dakwaan yang diajukan Budi Mulya.
Begitu di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan kelima nama ini adalah nama-nama yang memiliki peran-peran tertentu di sini yang diduga.
Yang kemudian menetapkan Bank Century sebagai bank gagal berdampak sistemik.
Penetapan bank gagal berdampak sistemik ini pastinya melalui berbagai pertimbangan.
Yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Bank Indonesia pada saat itu dipimpin oleh Gubernur BI Budiono.
Yang kemudian juga diajukan untuk menjadi tersangka oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kepada KPK.
Saat itu Budiono menjadi Gubernur Bank Indonesia.
Sementara Miranda Gultom di sini menjadi deputi gubernur.
Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia.
Kemudian juga ada Budi Mulya yang pada saat itu juga menjabat sebagai deputi gubernur.
Pada saat kasus Bank Senturi ini bergulir maksud saya ya.
Dan ada Mulyaman Dehadat dan juga Raden Pardede.
Di sini Bank Indonesia memiliki satu lembaga.
Yang dinamakan dengan KSSK atau Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Komite Stabilitas Sistem Keuangan ini adalah komite yang dibentuk oleh Bank Indonesia.
Yang nantinya akan menganalisa bagaimana proses-proses yang terjadi pada perbankan tertentu begitu.
Seperti Bank Century misalnya, dan KSSK ini nantinya yang akan menganalisis.
Hasil-hasil penelitian yang kemudian bisa menetapkan sebuah bank.
Bank Century pada saat itu menjadi bank gagal berdampak sistemik.
Dan kemudian pada saat itu juga pada tahap pertama dikeluarkan FPJP.
Atau fasilitas pinjaman jangka pendek kepada Bank Senturi.
Tidak sampai di situ, fasilitas pinjaman jangka pendek ternyata masih kurang untuk menalangi sebesar.
Ada 56 juta US dollar di sini.
Juta US dollar bukan angka yang kecil dari surat-surat berharga ya.
Valas.
Valuta asing yang akhirnya uang ini tidak bisa disalurkan kepada nasabah.
Karena Bank Senturi mengalami pailit begitu.
Karena tidak dan juga banyaknya investor-investor.
Nasabah-nasabah yang menarik dananya keluar dari Bank Senturi.
Dan juga termasuk saat itu adalah Budi Sampurna.
Yang memiliki dana 2 triliun rupiah di Bank Senturi.
Termasuk salah satu nasabah terbesar Bank Senturi begitu.
Kita lihat selanjutnya ini adalah skandal Bank Century.
Kita lihat di sini timeline dari Bank Century.
yang sebenarnya kasusnya sudah bergulir dari tahun dua ribu empat belas
Bank Senturi sendiri sudah ada sejak tahun 2004 begitu.
Pada tanggal 3 November 2008 Bank Century dilaporkan alami masalah likuiditas.
Manajemen bank yang bobrok jadi penyebab.
Di sini kemudian Robert Tantular.
Penanggung jawab Bank Senturi di.
Ditetapkan sebagai tersangka dan juga ditahan oleh pengadilan begitu.
Karena dianggap melakukan mismanagement pada banknya.
Penyelewengan uang yang akhirnya menyebabkan masalah likuiditas kepada Bank Century.
Masalah likuiditas ini kemudian yang akhirnya memicu Bank Indonesia.
Melalui Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Untuk menyalurkan FPJP pada saat itu sebesar 689,36 miliar.
Dan tentunya dengan pengawasan begitu.
Terkait dengan penetapan Bank Century berdampak sistemik.
Apa benar bank kecil seperti Century memiliki dampak sistemik terhadap bank-bank yang ada di Indonesia?
Karena kalau kita melihat indikasi.
Bank yang berdampak sistemik adalah bank-bank yang memiliki pengaruh besar.
Apabila terjadi kegagalan likuiditas terhadap perbankannya.
Bank-bank besar, kalau kita berbicara bank besar di Indonesia seperti mungkin.
Bank Mandiri, Bank BCA, Bank BNI gitu.
Bank-bank yang benar-benar memiliki kapitalisasi modal yang besar di Indonesia.
Selanjutnya kita lihat timeline selanjutnya pada tanggal 21 November 2018.
Rapat Komite Stabilitas, maaf, Rapat Komite Stabilitas Sistem Keuangan pada saat itu.
Di sini menetapkan Bank Century sebagai bank gagal berdampak sistemik seperti yang saya katakan tadi.
Apakah benar Bank Century ini meskipun dia pada saat itu memiliki 65 ribu nasabah, begitu ya, 65 ribu nasabah.
Kemudian dia mendapatkan kucuran dana sebesar Rp6,76 triliun.
Yang pada saat itu Indonesia sedang mengalami juga situasi ekonomi yang tidak terlalu baik mungkin bagi arus keuangan di Indonesia.
Kemudian apakah benar Bank Senturi bisa dikatakan bank gagal berdampak sistemik?
Orang-orang tadi, lima tadi, Gubernur BI pada saat itu Budiono, kemudian Miranda Gultom dan juga tadi Budi Mulya.
Mereka yang berperan kemudian melakukan analisis, melakukan rapat KSSK yang akhirnya menetapkan Bank Century sebagai bank gagal berdampak sistemik.
Hal ini menyebabkan Bank Century, masyarakat menganggap Bank Century mendapatkan perlakuan istimewa dari pemerintah, dari Bank Indonesia.
Perlakuan istimewa seperti apa?
Bank yang gagal, bank yang tidak bisa menyalurkan kembali uang-uang nasabahnya, kemudian bank gagal tersebut dibantu oleh pemerintah dengan dana sebesar Rp6,76 triliun.
Hal inilah yang sampai saat ini masih diperdebatkan begitu. Apakah ini benar-benar bank gagal berdampak sistemik?
Apakah betul dampak sistemik itu akan timbul kepada bank bank swasta lainnya di Indonesia?
kemudian dua puluh sembilan november dua ribu empat belas audit bpk menemukan sejumlah kejanggalan dalam penyelamatan bank senturi kemudian dpr meminta penyelidikan
Audit BPK menemukan sejumlah kejanggalan dalam penyelamatan Bank Century, kemudian DPR meminta penyelidikan.

dan di sini bank senturi menemukan sejumlah kejanggalan dalam penyelamatan bank senturi kemudian dpr meminta penyelidikan
dan di sini bank senturi menemukan sejumlah kejanggalan dalam penyelamatan bank senturi kemudian dpr meminta penyelidikan

Budi Mulya ditetapkan bersalah dan divonis 10 tahun penjara, tapi belum sampai di situ.
Kemudian pada tanggal 9 April 2015 kasasi KPK dikabulkan dan kemudian hukuman Budi Mulya diperberat dari tadinya 10 tahun penjara menjadi 15 tahun penjara.
Kemudian pada tanggal 10 April 2018, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan baru-baru ini kembali memproses kasus dana bailout Bank Century ini.
Dan menetapkan Wakil Presiden Republik Indonesia pada masa pemerintahan Susilo Bambang Yudhoyono menjadi tersangka.
Dan kemudian juga menyeret nama-nama lainnya yang akan diperiksa oleh KPK.
Ini menjadi salah satu kasus dana talangan atau kasus perbankan, kasus keuangan terbesar di Indonesia.
Sebelumnya ada juga kasus dana bantuan likuiditas Bank Indonesia dan bagaimana nantinya kasus ini akan selesai.
Bolanya ada di KPK dan kita sebagai masyarakat harus mengawasi kasus ini benar-benar tidak terjadi lagi.
Ini kasus seperti ini dan benar-benar perbankan Indonesia menjadi perbankan yang sehat, perbankan yang tidak membutuhkan apa ya namanya, membutuhkan suntikan dana yang kembali nanti akan diperiksa oleh KPK.